Tim gabungan Aremania turut hadir dalam mengawal proses ekshumasi dan dua korban tragedi Kanjuruhan di pemakaman umum Dusun Patok Baran, Desa Sukolilo, Kabupaten Malang, Sabtu pagi.
Aremania datang untuk memastikan ekshumasi berjalan lancar, transparan, dan sesuai dengan harapan.
Dan sudah bergabung bersama kita sore hari ini, Koordinator Tim Gabungan Aremania, Mas Dian Berdinandri.
Mas Dian, selamat sore.
Sore, Mbak Putri.
Mas Dian, terima kasih banyak atas waktu Anda.
Mas Dian, Anda mengawal ekshumasi hari ini sejak pagi. Apakah berjalan sesuai harapan teman-teman Aremania?
Alhamdulillah, puji Tuhan, mulai dari pagi berjalan dengan lancar sampai dengan sore hari ini.
Jadi sekitar jam 4 jenazah almarhumah sudah kembali disemayamkan.
Mas Dian, hasil identifikasi forensik ini akan kurang lebih disimpulkan dalam waktu 2 pekan.
Apa yang diharapkan dari hasil ini, Mas Dian?
Bagaimana kemudian teman-teman Aremania memastikan atau mengawal transparansi hasil ekshumasi ini?
Tentunya yang kita harapkan dengan hasil ekshumasi ini benar-benar harus transparan ya.
Artinya sambil menunggu ini kita tetap harus mengawal.
Kita di tim TGA tetap mengawal terus.
Berusaha untuk mencari info sedikit-sedikitnya masalah ekshumasi ini.
Harapannya juga ini menyangkut bukti otentik apa yang menyebabkan kematian saudara-saudara kami atau almarhumah ini tentunya akan menjadikan kunci.
Untuk.
Penyebab kematian yang mewakili dari 135 korban yang meninggal.
Mas Dian, akhirnya ekshumasi dilakukan, tapi ini sudah satu bulan berlalu sejak kejadian.
Kami mendengar apakah betul ada kemudian intervensi atau tekanan kepada pihak yang sebetulnya mengajukan permintaan ekshumasi jauh sebelum hari ini?
Benar itu adanya, Mbak ya.
Bapak dari dua almarhumah yang hari ini diekshumasi sebetulnya setelah kejadian Kanjuruhan ini.
Beliau ini sempat ke kami TGA.
Beliau menceritakan ada beberapa rumah polisi yang mendatangi beliau.
Menekankan bahwa ataupun merayu supaya tidak adanya otopsi.
Itu melalui nenek beliau, neneknya Mas Bobi atau ayahnya almarhumah yang hari ini diekshumasi.
Dan masih ada langkah berikutnya lagi.
Itu menurut laporan Mas Devi ke tim.
Karena Aremania ini hampir ada 7 mobil lah yang mendatangi beliau di
Rumahnya yang dibawa beberapa polisi membawa pelang panjang.
Dan di situlah terjadinya penekanan.
Pada akhirnya Mas Devi ini memberikan suatu penandatanganan menyatakan tidak jadi untuk otopsi atau ekshumasi pada saat itu.
Mas Dian, sejak awal tragedi Kanjuruhan, kemudian ada beberapa pernyataan.
Dari beberapa Aremania yang mengatakan memang ada tekanan kepada mereka.
Apakah masih terjadi seperti itu sampai sekarang?
Karena kita tahu sendiri dari TGIPF juga mengatakan sulit sekali mendapatkan pernyataan dokter karena takut mendapatkan tekanan.
Kalau untuk di kedokteran memang gimana ya, bukan tekanan.
Nah, katakan kita melalui kuasa hukum kita sempat juga meminta.
Dari keluarga itu meminta hasil resum medis.
Itu juga tidak dikasih, tidak diberi.
Dengan alasan bla bla bla sampai kita pada akhirnya menerjunkan tim hukum kita.
Yang meskipun diberi oleh pihak rumah sakit, tapi kita juga masih harus menunggu lama.
Dan itu pun tidak semua. Tidak semua. Artinya.
Tidak semua itu, tidak semua korban mereka mendapatkan resum medis dari rumah sakit tersebut.
Penyidikan sudah berlangsung yang dilakukan kepolisian.
Kemudian TGIPF juga sudah jalan.
Tim gabungan Aremania TGA juga sudah ada.
Dari hasil penyelidikan investigasi independen yang dilakukan tim gabungan Aremania.
Apakah ada perbedaan dengan hasil TGIPF dan juga kepolisian, Mas Dian?
Kalau ada, apa perbedaannya?
Di mana letaknya?
Kita lebih menggarisbesarkan pada saksi-saksi ya perbedaannya. Saksi kunci, saksi-saksi akurat pada.
Itu bisa kita himpun berdasarkan dari beberapa video teman-teman supporter yang pada saat itu menonton.
Jadi itu yang akan menjadikan kita saksi-saksi kunci yang ada di kita.
Ini akan nantinya yang akan membuat.
Kita menuju untuk aksi-aksi kita tentang hukum berikutnya.
Satu bulan berlalu, apakah hasil penyidikan kemudian penetapan tersangka
Itu sudah sesuai dengan hasil investigasi tim gabungan Aremania?
Atau sebenarnya masih ada tersangka lain yang seharusnya ditetapkan?
Sangat-sangat tidak sesuai bagi kami ya.
Perlu kita ingat, Mbak, mayoritas korban kita yang sampai dengan 135 itu mereka meninggal mayoritas karena gas air mata.
Dan di situ di video-video umum yang keluar itu yang melakukan penembakan jelas banyak sekali.
Bukan hanya seperti yang sudah ada di situ, ada tiga orang dari kepolisian yang dijadikan.
Tersangka yang lain ke mana?
Dan kalaupun memang iya mereka melakukan, tolong ini juga diperiksa.
Dan tentunya dari institusi juga kan ada komando.
Mulai dari membawa senapan yang harus ada isinya gas air mata.
Kita juga ada yang memerintah mengkondisikan.
Mereka nggak mungkin akan menembak kok Mbak kalau nggak ada perintah.
Dan mereka nggak di lokasi juga tidak mendapat ancaman yang begini.
Apalagi yang ditembak yang di tribun yang notabene.
Mereka tidak menyerang aparat yang ada di tengah lapangan.
Ini sangat sangat banyak nantinya.
Kita menginginkan sangat banyak kasus, terutama oknum-oknum kepolisian ya.
Yang memang harus bertanggung jawab pada masalah ini.
Apakah tekanan masih diterima oleh teman-teman Aremania sampai saat ini, Mas Dian?
Kalau untuk saat ini tidak ya.
Sudah berkurang banget.
Mungkin inilah sisi positifnya.
Saya rasa enggak kalau sampai dengan saat ini.
Kami mendapatkan informasi ada rencana untuk menggelar aksi Malang Raya Menghitam.
Mas Dian, bisa dijelaskan sedikit apa tujuan aksi ini?
Aksi Malang Raya Menghitam ini sebenarnya tidak jauh.
Untuk memperingati 40 harinya para korban yang meninggal ya.
Tanggal 9 malam.
Malam tanggal 10 itu memang kita melakukan tahlil bersama di Stadion Kanjuruhan.
Dan tentunya dengan dress code hitam-hitam.
Nanti besoknya tanggal 10-nya kita menyuarakan aspirasi kita di depan.
Kita berikutnya yang memang kita memang berkumpul.
Melakukan aksi.
Ini tujuannya hanya untuk memperingati 40 harinya teman-teman kita yang meninggal.
Dan tetap kita memperjuangkan supaya kasus ini diusut dengan seadil-adilnya dan setuntas-tuntasnya siapa pun mereka dibalik semua ini.
Mas Dian, terakhir, dari hasil investigasi tim gabungan Aremania, semestinya masih ada berapa orang lagi yang seharusnya menjadi tersangka?
Mungkin bisa 10 lebih.
Ya taruhlah.
Ambillah oknum-oknum polisi yang lebih dari mereka yang sekarang jabatannya yang dan tersangka.
Tolong dengan kasus ini kami dari TGA menghimbau.
Mohonlah Pak Kapolri, mohonlah Pak Presiden, fokuslah di sini.
Ini manusia tidak berdosa.
Nyawa teman-teman kita, saudara-saudara kita tidak berdosa, Mbak, meninggal dengan begitu saja.
ini tolong sisi kemanusiaan pak jendral dan pak jendral ini dimana
Kemanusiaan panjenengan-panjenengan ini di mana? Usutlah ini sampai setuntas-tuntasnya.
Mas Dian, terima kasih banyak sore hari ini sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia.
Terima kasih, Mas Dian.
Salam untuk teman-teman Aremania dan kita kawal terus bersama-sama kasus ini.
Nah, benar.